Guna memacu penggunaan produk lokal pada sektor energi, Perusahaan Listrik Negara atau PLN menggelar pameran PLN Locomotion 2022 di Hall B, Jakarta Convention Center, Jakarta Pusat.
Ya, selain eksibisi produk komponen buatan dalam negeri, pameran ini juga diisi dengan beragam talk show yang menghadirkan berbagai narasumber yang bergerak dalam industri perlistrikan. Penyelenggaraan pameran PLN Locomotion atau Local Content Movement for the Nation 2022.
Komponen industri kelistrikan ini bertujuan untuk meningkatkan penggunaan produk dalam negeri serta keterlibatan industri nasional dalam proyek infrastruktur ketenagalistrikan untuk mendukung transisi energi.
Pameran ini juga menggelar sejumlah talk show yang di antaranya membahas peta jalan dan tantangan pada sektor kelistrikan, peluang ekosistem electrifying life data style di Indonesia, dan peran dalam peningkatan penggunaan produksi dalam negeri.
Pada penghujung acara, PLN memberikan penghargaan kepada para produsen komponen dalam negeri.
Yang tergabung dalam Asosiasi Produsen Peralatan Listrik Indonesia atau APPI.
Direktur Manajemen Proyek dan Energi Baru Terbarukan PLN, Wiluyo Kusdwiharto, pada penutupan pameran menyampaikan harapannya.
Agar PLN Locomotion 2022 bisa meningkatkan konten lokal untuk industri kelistrikan nasional.
Kita harus ikut aktif untuk melakukan penelitian, research.
Dan juga peningkatan lokal konten.
Kami harapkan industri-industri lokal bisa berpartisipasi dan meningkatkan daya saingnya.
Sehingga kebutuhan kami, kebutuhan PLN ini untuk membangun infrastruktur kelistrikan itu bisa dipenuhi oleh industri lokal atau industri dalam negeri.
PLN sendiri terus berupaya untuk meningkatkan nilai TKDN.